Lan, udah belum masaknya?
Bawel deh Roman.
Apa nanti dia mau ketemuan sama Wulan?
Hati-hati loh, nanti tiba-tiba dia jalan sama Wulan.
Lo tuh kenapa sih?
Lu tuh gue udah bete nih.
Terus kenapa lo bikin gue tambah bete?
Udah biasa aja kali.
Kok lo bisa sih ngegebet Roman secepat ini?
Sampai-sampai si Roman itu.
Ganti DP-nya pakai puisi.
Lo yang bener dong kalau ngasih info.
Gini nih yang gue capek temenan sama lu.
Lu tuh gak up to date.
Yaudah sekarang dilihat deh.
Udah buruan liat.
Kenapa Roman ganti foto gue sama dia jadi foto puisi ini ya?
Gue tahu nih, gue tahu.
Puisi ini buat gue lagi.
Karena kan tadi dia udah marahin gue.
Terus dia nyesel.
Makanya dia ganti DP-nya pakai puisi dia.
Makanya udah cantik.
Handphone bagus apa aja.
Lo baru tau kalau gue cantik, emang gue cantik.
Lama kali teman kau itu.
Perut Bapak sudah lapar ini.
Masih masak dia, Pak.
Ah, macam mana kau itu?
Sudah hampir 1 jam kutengok.
Dia itu masak kentang atau masak batu?
Sudahlah, coba Bapak lihat dulu ke sana.
Jangan-jangan ketiduran dia.
Pak, tak usah lah, kita tunggu saja di sini.
Kebetulan ya Damang nih. Main catur dulu kita.
Wah, serius kok mau menantang aku main catur?
Serius lah, Mang.
Ayolah kita mainkan dulu.
Ya bolehlah kalau kau memang memaksa.
Tapi kalau kalah jangan nangis kau.
Kita lihat dulu siapa yang menang ama.
Baru kita bisa menilai siapa yang jago, siapa yang enggak.
Lan, udah belum masaknya?
Bawel deh Roman. Jadi.
Coba di situ, Amang.
Lihat di.
Itu balik-balik situ.
Jadi udah sejam di dapur lo baru selesai ngupas satu kentang.
Semua apa yang kau lakukan.
Semua apa yang kau katakan.
Terlalu berani kau.
Jangan belagu deh.
Susah kali motongnya. Tawa lagi.
Hadapi hari yang takkan berhenti. Oh. Obat.
Nikmati cinta ini bersama dirimu.
Siang malam ku jaga.
Ya daripada nggak bisa ngaku bisa.
Kacau tau jadinya.
Kau buatku tersenyum.
Lagi kau buatku tertawa.
Makan lagi.
Ah.
Hadapi hari yang takkan
Belum tentu itu.
Gue harus bantuin Wulan nih.
Mau ke mana kau?
Aku mau tengok bentar temen aku.
Tadi kau bilang tak usah.
Sudah, di sini saja kau.
Aku pijat bapak lagi, ayo.
Masih pegel Bapak rupanya.
Memangnya aku harus pegel dulu?
Baru bisa kau pijat.
Sudah lama kali tak kau pijat aku sejak kau merantau.
Siapa jalan ini?
Tante, Devon mau ketemu sama Wulan.
Wulannya ada kan?
Kamu sebelumnya udah nelfon Wulan belum?
Kalau itu sih belum, Tante.
Tapi kan sebelumnya aku udah bilang sama Wulan.
Kalau aku mau jalan hari ini.
Makanya aku langsung ke sini.
Bulan itu kebetulan gak ada di rumah.
Kalau Wulan pergi sama Roman.
Tante ini keterlaluan ya.
Aku udah pernah bilang sebelumnya sama tante.
Tante itu harusnya dukung aku.
Aku ini keponakannya tante.
Tapi kenapa, Tante?
Kenapa Tante malah dukung Roman sama Wulan?
Jawab aku, Tante.
Kamu seharusnya bertindak sopan sama tante kamu.
Nggak kasar kayak begitu.
Sama tante kamu sendiri emosi kayak begitu.
Kamu juga memperlakukan yang sama sama Wulan.
Sama kamu, kenapa kamu harus bohong sama Om soal Roman? Kamu bilang Roman ada di kantor polisi. Ternyata Roman itu ada.